Mengantisipasi arus mudik Lebaran, PT Kereta Api Indonesia akan mengerahkan 38 kereta tambahan pada H-10 hingga H+10.
Jadi jangan khawatir Desi, tiket mungkin masih ada. Iya.
Dan Direktur Utama PT KAI juga ternyata melarang seluruh pegawai PT KAI mengambil cuti di saat arus mudik dan arus balik untuk memaksimalkan pelayanan.
Arus mudik dan balik Lebaran tahun ini diperkirakan meningkat 5,5% dibanding tahun lalu.
Dengan jumlah penumpang dari 5,1 juta naik menjadi hampir 5,4 juta orang.
PT KAI menyiapkan 38 kereta api tambahan dengan kapasitas 22.000 penumpang per hari.
Kereta reguler jarak jauh dan sedang berjumlah 334 setiap hari dengan kapasitas hampir 200.000 penumpang.
Dengan adanya penambahan, total tempat duduk yang tersedia selama mudik Lebaran lebih dari 220 ribu perharinya.
Trip yang reguler 334 dan ada 38 trip atau KA tambahan.
Nah, prediksi hari puncak ya itu kita prediksikan H-4 itu sudah meningkat.
Artinya sebenarnya kalau puncak untuk kereta api itu biasanya selama seatnya habis.
Tapi kita prediksi akan menumpuk di H-4 dan kembalinya nanti H+3.
Sementara itu, Kementerian Perhubungan berencana mendenda pemudik yang terlalu lama berada di res area jalan tol.
Mulai masa mudik 2000.
Meskipun Kepala Korps Lalu Lintas Polri, Irjen Agung Budi Maryoto menyatakan hal itu masih wacana.
Disampaikan Pak Dirjen itu masih bersifat wacana.
Tetapi saya langsung koordinasi dengan dari Kementerian Perdagangan.
Jasa Marga, pengelola jalan tol.
Saya minta untuk ditambah secara maksimal toilet mobil.
Dalam beberapa peristiwa kemacetan di jalan tol yang terjadi akhir-akhir ini, rest area menjadi salah satu penyebabnya.